Kasian kalau dia jadi janda.
Saya nggak ada niat buat cerai sama dia.
Jadi janda kan gak selalu karena cerai.
Bisa aja karena kehilangan suaminya.
Kenapa nggak diangkat?
Siapa tahu dari.
Kang Cecep udah bergerak.
Kamu tanya sama Kang Ujang aja.
Dia di sebelah kamu.
Nih Kang Ujang.
Kang Cecep udah bergerak.
Udah berapa hari ini?
Kayaknya Kang Bubun nggak pulang.
Kemarin ada yang nyari juga.
Nanya ke saya juga.
Ada saudaranya Bubun yang Akang kenal?
Atau Akang tahu rumahnya?
Ya udah kalau gitu mah.
Kalau boleh tahu.
Ada keperluan nyari Bubun.
Yang kemarin juga katanya mau nagih utang.
Saya nggak nyangka kalau Bubun banyak utang.
Soalnya setahu saya.
Dia baru beli motor.
Saya sama teman saya mau permisi.
kalau kang cecep gagal juga gimana
Saya datang baik-baik.
Hajar saya?
Kita ngobrol di teras.
Kenapa nggak di dalam?
Gak enak sama Kang Mus.
Kang Musnya belum dateng.
Apalagi Kang Musnya belum datang.
Daripada di sini panas.
Sayang atuh sama kulitnya Serena yang bening gitu.
Ah, Cemumun bisa aja.
Tony ngajak kamu berkomplot sama dia.
Kalau kamu nggak jawab, berarti iya.
Kalau kamu nggak jawab, berarti iya.
Istri kamu umurnya berapa?
24, kenapa?
Kasian kalau dia jadi janda.
Saya nggak ada niat buat cerai sama dia.
Jadi janda kan gak selalu karena cerai.
Bisa aja karena kehilangan suaminya.
Kenapa nggak diangkat?
Siapa tahu dari Tony.
Kamu lagi di rumah?
Saya ke rumah kamu ya.
Bayar hutang janji yang kemarin.
Saya lagi ada tamu.
Ya udah, lain waktu aja kalau gitu.
Aloy yang dulu di terminal juga?
Dia diajak gabung sama Tony juga.
Dia ke sini ada keperluan apa?
Istri kamu masih muda.
Jangan sampai jadi janda.
Itu Sukanta.
Udah pulang dari pasar?
Asam uratnya udah gak keras lagi.
Udah enggak sekarang mah.
Berarti Asih nggak bakal gantiin Mang Udung lagi atuh.
Kamu senang kalau asam urat saya kambuh?
Saya barusan nanyain Asih. Ngomongin asam urat mah tadi.
Di dalam hati kamu pasti ngarep asam urat saya kambuh.
Terus Asih ngegantiin saya.
Terus kamu godain dia.
Ah, Mang Udung masuk ke suujon aja.
Udah bener bener sehat?
Sejak nggak kerja, jadinya di rumah terus.
Mudah-mudahan diajak sama mamang kamu yang katanya mau jadi petani.
Nanti saya duduk di mana?
Mak.
Nanti pacul sama goloknya kamu pegang.
Mudah-mudahan mamang-mamang kita tetap satu paket.
Mau pulang ah?
Si Pipit kecelakaan.
Hati-hati di jalan.
Semoga selamat sampai tujuan.